Melakukan penggeledahan di Sekretariat Jenderal DPR RI.
Ya, jadi informasi yang kami peroleh betul hari ini tim penyidik KPK dalam rangka terus
Mengumpulkan alat bukti dalam kegiatan penyidikan dugaan korupsi.

Melakukan penggeledahan di Sekretariat Jenderal DPR RI di beberapa ruang kerja, termasuk ruang staf.
Informasi yang kami dapat, penggeledahan tersebut saat ini masih terus berlangsung.
Dan tentu nanti hasil penggeledahan dimaksud kami akan sampaikan setelah memastikan.